Rekaman kamera CCTV di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Banyuwangi, Jawa Timur ini.
Memperlihatkan seorang pria mengamuk dan merusak sejumlah fasilitas di halaman kantor pada Selasa sore.
Pria itu adalah ASN di lingkungan Dinas Pendidikan.
Tidak hanya itu, pegawai itu juga merusak peralatan komputer yang ada di dalam ruangan.
Aksi anarkis ini membuat seluruh pegawai kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Mengalami ketakutan dan berhamburan keluar ruangan.
Aksi anarki ini berawal saat pelaku ingin mengubah namanya agar sesuai dengan yang tertera di ijazah anaknya.
Padahal untuk mengubah nama tersebut harus melalui prosedur yang berlaku.
Data yang ada itu namanya sudah lengkap sesuai dengan akte dan ijazah yang ada.
Jadi kami diminta supaya menyesuaikan data itu dengan ijazah putranya.
Polisi yang mendapat laporan langsung mendatangi.
Tempat kejadian untuk menggelar olah TKP dan mengamankan barang bukti.
Lalu kita laksanakan kegiatan proses sidik.
Dan di situ kita dapat mengungkap daripada hal yang diinginkan daripada yang bersangkutan dan kita tahan.
Hingga Rabu siang, polisi masih menahan pegawai negara itu untuk dilakukan penyelidikan lanjutan di Mapolresta Banyuwangi.